Pemirsa, banjir kembali terjadi di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan di RT 01 RW 12.
Ketinggian air bahkan mencapai 80 cm.
Menurut keterangan warga setempat, air sudah mulai naik pada pukul 4 dini hari tadi.
Dan banjir diperkirakan terjadi akibat limpahan air dari Bendung Katulampa.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Bukit Duri.
Taza, sejauh ini kami lihat juga memang masih ada genangan di sana.
Seberapa tinggi, Taza?
Good morning Prabu dan juga Daniar.
Kalau di tempat saya berdiri saat ini memang ketinggiannya tidak terlalu tinggi, hanya sekitar 20 cm saja.
Namun jika saya harus berjalan lebih jauh lagi menuju ke arah RT 1.
Tepatnya di pintu gerbang SMA 8 memang bisa mencapai pinggang orang dewasa begitu dengan ketinggian kurang lebih 70 hingga 80 cm.
Dan ini juga terus meningkat nampaknya seiring dengan peningkatan tinggi muka air di pintu air Manggarai.
Yang memang sejak pukul 12 malam.
Kemarin memang telah mengalami peningkatan tinggi muka air begitu seiring dengan turunnya tinggi muka air di Bendung Katulampa.
Yang mulai tengah malam menurun begitu.
Namun kebalikannya malah di pintu air Manggarai mengalami peningkatan.
Bahkan sejak pada pukul 7 pagi hari tadi sudah mencapai angka 765 cm.
Berada di siaga 3 ataupun waspada.
Dan diperkirakan memang masih akan terus meningkat.
Namun begitu warga di sini nampaknya juga sudah cukup terbiasa dengan banjir yang terjadi.
Sejak bulan Februari kemarin memang sudah beberapa kali terjadi bulan ini.
Aktivitas warga masih terus berlangsung.
Saya sudah melihat beberapa warga yang menembus banjir ini baik dengan berjalan kaki ataupun menggunakan roda dua.
Dan juga ada anak-anak yang berenang di sini.
Dan juga terkait dengan pengamanan dari BPBD DKI Jakarta sendiri juga sudah disiagakan.
Satu buah perahu untuk nantinya dipergunakan jika nantinya diperlukan untuk melakukan proses evakuasi.
Namun hingga saat ini memang masih belum ada warga yang meminta untuk mengungsi ataupun perlu dievakuasi.
Dan saat ini memang dari
Satpol PP, pihak kepolisian dan juga BPBD masih terus memantau bagaimana perkembangan dari banjir saat ini di kawasan Bukit Duri.
Kalau Anda lihat saat ini memang di sana pihak kepolisian menyisir kawasan yang banjir begitu dengan membawa perahu karet.
Namun nampaknya memang tidak membawa warga yang meminta untuk dievakuasi.
Dan hingga saat ini memang ini terus dilakukan untuk memastikan tidak ada warga yang memang mengalami kecelakaan ataupun terdampak dari banjir hingga membahayakan nyawa.
Dan di kawasan Bukit Duri ini ada kurang lebih 3 kelurahan.
Di kurang lebih 12 RT yang terkena dampak banjir.
Dan di Jakarta dilaporkan ada 8 kelurahan dan 24 RT yang terdampak banjir.
Daniar Prabu.
Oke, baik Mumtazah, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bukit Duri mengenai banjir yang ada di sana ya.